Keinformasi lain, melintasi jalan bertanah dengan kendaraan off-road menjadi pengalaman yang mengasyikkan sekaligus menantang.
Seperti yang dirasakan lebih dari 300 orang yang datang dari berbagai komunitas off-road berikut ini.
Mereka berkumpul di arena wisata off-road yang ada di kawasan Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Sambil merayakan Hari Off-Road Internasional yang jatuh pada 8 Oktober.
Lebih dari 300 orang Sabtu siang berkumpul di arena wisata off-road yang ada di kawasan Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Mereka datang dari berbagai komunitas off-road seperti komunitas Jeep, sepeda trail, SSV, dan ATV.
Di lahan dengan luas 34 hektar ini, para peserta menjajal arena off-road dengan menunggangi berbagai jenis dan tipe kendaraan off-road.
Ada yang untuk satu, dua, hingga empat penumpang.
Ada 4 tingkat kesulitan di arena off-road dengan lintasan sepanjang 7 km ini.
Sesuai namanya, off-road, pengemudi akan berhadapan dengan rintangan jalan tanpa aspal.
Lihat saja medan yang didominasi tanah menjadi semakin berat ketika lintasan diguyur hujan.
Tantangan semakin sulit saat kendaraan bertemu posisi tanjakan.
Karena medan yang tidak mudah, tidak jarang ada kendaraan yang susah bergerak terjebak dalam kubangan lumpur.
Ada yang lolos, namun ada juga yang kembali mundur karena lintasan licin.
Aduh, ini benar-benar suatu kegiatan yang mengasihkan ya, adrenalin.
Dan kita di sini kita diajarkan bagaimana mengendalikan kendaraan itu di trek yang off-road yang sangat lembek ya.
Bagaimana kita mencari traksi yang baik.
Kemudian mengatur gas dan pada setiap belokan, gimana kita belokan dan tanjakan aman.
New experience lah ya.
Terus Ini pertama kali atau bagaimana?
Sih sering di Lampung, tapi yang pakai UTV baru ini.
Baru pertama kali ini.
Capek gitu.
Kalau kamu apa yang paling menantang tadi?
Berkumpulnya para pecinta olahraga off-road ini berkaitan dengan Hari Off-Road International yang jatuh pada 8 Oktober.
Hari ini memperingati International Off-Road Day yang memang jatuhnya tanggal 8.
Nah, ini first di Asia, kita buat di Indonesia, di KNM City Bogor, Gunung Geulis.
Selain merayakan Hari Off-Road Internasional, melalui event ini para adrenalin hunter diharapkan dapat menggaungkan minat sport tourism.
Mengajak pesertanya ke sebuah tempat mengagumkan dan menikmati sensasi yang dirasakan sepanjang lintasan off-roadnya. Teddy Zuhari, Dwi Ari Prastianto, Megamendung, Jawa Barat.